Hasil juga dapat paya busuk.
Apa sih lu pakai mau diculik orang mah? Kalau diculik bilang ogah, saya nggak mau diculik. Begitu sama penculiknya, lu mah malah mau aja.
Eh, udah ya jangan nangis lo, bibir lo begitu tuh.
Abang bagaimana sih? Orang lagi sedih malah ngatain saya. Orang menghibur apa supaya saya tenang.
Ya udah, pokoknya lu gue tolongin anak lu sampai ketemu. Lu ngerti nggak?
Bang janji, sumpah.
Sudah masih. Kebangetan banget.
Tempat dia jahit.
Diri. Itu kan mata pencarian dia.
Pusing deh gue lagi marah-marah.
Pakai jatuh segala lagi.
Kayak gue kena pernah denger nih kios.
Bang Jaja, Jaja.
Nah, gue inget.
Bang Jaja ya? Bang Jaja.
Loh, kok abang ada di sini?
Mestinya abang yang nanya.
Bukannya saya tahu abang ada di sini.
Saya kebenaran lagi lewat.
Nggak tahu saya ngeliat abang.
Separuh, Be.
Cukur tempat lain aja deh.
Gue mau buka, gue mau tutup kek.
udah pergi pergi
Bang, kok nggak diterusin, Bang? Apa sih?
Ada-ada aja, Abang.
Abang jangan suka gitu.
Ntar saya dikemplang sama bini abang.
Lah, yang dulu.
Enak keganggu kayaknya. Yuk ah. Boleh nih. Gimana?
Ya udah nggak ngapa-ngapa.
Mendingan Opi bilang ke ibunya.
Apa enggak? Ya iya tuh.
Kasian atuh ibunya nanti cari-cari.
Ya udah, Opi bilang sekarang aja ya.
Eh, tapi jangan sendiri.
Secara kamu teh keponakan tante.
Derajat mau dikemanakan kalau kamu bawa mobil sendiri.
Gengsi atuh ah.
Udah, Tante, nggak apa-apa.
Opi sendiri aja ya.
Keras kepala maksudnya.
Makan dulu. Iya, Tante.
Opi berangkat sekarang aja deh.
Makan sorangan deui urang teh. Ah.
Sekarang begini aja deh.
Lu kan janda.
Bini gue ya udah nggak ada, udah mati.
Sekarang gimana kalau hubungan yang dulu?
Sebenarnya gue bosen lama-lama nih jadi duda.
Enggak.
Ada yang masakin.
Terus? Kagak ada yang ngekepin kalau gue dingin.
Ngkopin mah kompor aja, Bang, biar anget.
Eh bang, sebenarnya saya juga pengen.
Eh, emang gua kurang apa gua tanya?
Ya nggak kurang apa-apa sih, Bang.
Abang masih komplit, hidung abang masih ada.
Kumis abang masih ada, jidat abang yang lengar masih ada.
Komplit dah. Tapi Bang, saya masih sakit hati.
Sama kejadian yang dulu-dulu.
Abang lagi pacaran sama saya, nggak taunya pindah.
Sama ke perempuan lain. Abang emang dasar mata keranjang.
Itu kan dulu.
Lu bakal bini gue. Pokoknya gue janji deh.
Gue bakal setia sehidup mati sama lo.
Alah, abang mah gombal mulu.
Dari dulu juga abang ngomong begitu, begitu, tapi nyatanya.
Abang tetap aja mata keranjang.
Sekarang kagak, Mas, gue janji.
Ah, terserah dah.
Laura, Tante.
Laura diculik.
Iya, Tante. Tadi di sekolahan.
Ya ampun, Laura!
Akhir hasil juga.
Dapat paya busuk.
Apa sih lu pakai mau diculik orang mah?
Ogah, saya nggak mau diculik.
Begitu sama penculiknya, lu mah malah mau aja.
Jangan nangis lu.
Bibir lu begitu tuh, lihat tuh. Eh.
Yoh, abang bagaimana sih?
Orang menghibur apa supaya saya tenang.
Ya udah, pokoknya lu gue tolongin.
Anak lu sampai ketemu. Lu ngerti nggak?
Abang janji, sumpah.
Pokoknya anak lu sampai ketemu.
Ya udah kalau abang mau sumpah.
Nemuin anak saya. Saya juga mau janji.
Saya mau jadi bini abang.
Pokoknya yang lu harapin bakal tercapai.
Lo ngerti nggak? Bener ya, Bang, ya?
Ya udah jangan nangis aja.
Abang jangan kenceng-kenceng, Bang.
Lalu di mana penyemplung apa ke mana di bocah?
Gue mau tanya.
Mobilnya warnanya apa itu yang nyulik si Laura?
Aduh, berapa ya?
Opi nggak merhatiin.
Masalahnya Opi tuh nggak curiga.
Jadi nggak ada curiga apa-apa deh.
Yang penting diingetin nomornya.
3, 2, 1. Pokoknya diingetin deh.
Ada sih ya.
Nyak lu nih, nyariin.
Nggak kenal sama suara gua.
Pernah lihat mobil silver nggak?
Ah, silver warnanya silver, mobil.
21. Nah, lo lurus aja, terus lo belok ke kanan.
Nah, di Hook tuh yang punya namanya Mirna.
Pak, Pak, Pak.
Anaknya tante itu diculik soalnya, teman saya.
Ya benar, dia nyulik anak saya.
Ya, yuk. Makasih ya. Iya.
Jadi dia ibunya cewek yang gue culik itu?
Aduh, gawat deh. Kenapa gue kasih tahu?
Ah, apes banget sih gua.
Gue harus buru-buru ngasih tahu Mirna kalau dia dalam bahaya.